Karena mereka juga men-treat Rena seperti anak kandung sendiri.
Kalau begitu sudah cukup pertanyaan dari kami.
Terima kasih banyak, Bu Rosa.
Sama sama Ibu, terima kasih. Saya juga terima kasih sekali.
Semoga penjelasan saya ini sedikit banyaknya bisa membantu ibu-ibu untuk memutuskan.
Agar Rena bisa kembali bersama kami.
Gue juga udah kangen pengen dimanja-manja sama dia.
Elsa, kamu udah dikasih tahu sama Al belum?
Soal wawancara sama panti asuhan.
Enggak ada mah.
Jadi, untuk mendapatkan hak asuhnya Rena kembali.
Pihak tim pengawas minta 5 orang dari keluarga dekatnya Al dan Andin untuk wawancara.
Nanti hasil wawancaranya akan berpengaruh.
Apakah Rena bisa kembali diambil oleh Al dan Andin atau enggak?
Dan hari ini giliran papa sama mama yang wawancara.
Sebentar lagi mama akan ke sana.
Panti asuhan Mutiara Bunda itu loh.
Hah, kok bisa?
Rena berasal dari panti yang sama dengan anaknya Mbak Andin.
Kayaknya gue harus mastiin lagi soal keberadaan anaknya Mbak Andin.
Ya udah ya sayang.
Mama cuma mau ngabarin itu aja.
Pokoknya intinya Al cuma minta papa sama mama.
Kasih testimoni yang baik sama panti.
Jadi kalau hasil wawancara ini berjalan baik.
Al dan Mbak Andin kembali dapetin Reina.
Beruntung banget sih Mbak Andin.
Ma, aku ada permintaan ke mama.
Gak rela kalau Mbak Andin segampang itu dapat hak adopsi ke Reina.
Aku mau Mbak Andin gagal dapetin hak adopsi itu.
Aduh, kenapa sih kamu tuh mintanya yang aneh-aneh?

Mama bikin gagal Al sama Andin untuk dapetin Rena.
Mana?
Ternyata dia nggak ada kapoknya bikin masalah sama gue ya.
Sampai-sampai sekarang pengaruhin Mama Sarah.
Buat kasih kesan yang jelek ke panti.
Gak akan gue biarin lo.
Apa Al dengar pembicaraan aku di telepon sama Elsa?
Al itu udah banyak sekali bantu keluarga kita.
Aku gak terima, mah. Ini tuh gak adil.
Mama inget kan? Mama kehilangan cucu mama itu juga gara-gara Mbak Andin.
Terus kamu mau apa?
Terima kasih Bu Rosa karena sudah menyempatkan waktunya untuk datang ke sini.
Kalau begitu kita mulai dengan beberapa pertanyaan.
Bu Rosa silahkan menjawab dengan sejujur-jujurnya.
Saya akan berusaha menjawab dengan jujur.
mbak andin apa yang kamu mau katakan
Bu Rosa, sudah berapa lama Ibu mengenal Rena?
Sejak Al mengadopsi Reina, dia langsung membawa Reina mengunjungi saya di Penang, Malaysia.
Kira-kira sudah 2,5 bulan ya, 2 bulan lebih saya mengenal Rena.
Dan kami sangat dekat, saya dan Rena.
Sejauh yang Ibu lihat, bagaimana perlakuan Bapak Al dan Ibu Andin terhadap Reina?

Menurut saya Al dan Andin.
Sangat mencintai Rena.
Mereka bersedia dan.
kalaupun mereka sedang sedang berada madu

Ya, sejujurnya.
Bu.
Ibu bagaimana?
Soal.
Kejadian-kejadian buruk yang menimpa Rena belakangan ini, Bu.
Menurut saya wajar kalau masih manusiawi lah kalau Al dan Andin melakukan kesalahan.
Saya rasa itu masih manusiawi kesalahan yang mereka buat.
Dan soal kejadian kemarin itu juga di luar kuasa Al dan Andin.
Kalaupun memang bisa di-handle oleh mereka, mereka akan melakukan segala sesuatunya terbaik untuk Rena.
Karena mereka juga men-treat Rena seperti anak kandung sendiri.
Kalau begitu sudah cukup pertanyaan dari kami.
Terima kasih banyak, Bu Rosa.
Saya.
Saya juga terima kasih sekali.
Semoga penjelasan saya ini sedikit banyaknya bisa membantu ibu-ibu untuk memutuskan agar Rena bisa kembali bersama kami.
Kalau gitu saya permisi.
Terima kasih, Ibu.
Terima kasih, Ibu.
Thank you, Bu.
Kamu minum dulu biar tenang.
Makasih ya.
Tapi kamu mau pulangnya ke rumah papa atau ke rumah kita?
Aku sih bebas.
Aku mau pulang ke rumah kamu.
Yaudah, kita pulang ya.
Tadi kamu habis dari toilet?
Oh enggak, tadi habis pesen minuman sama waiter.
Sikap Al biasa aja.
Kayaknya sih Al nggak denger percakapan aku sama Elsa soal.
Syukurlah kalau gitu.
Maaf ya, saya harus balik duluan karena masih ada urusan.
Minta tolong nanti jam 4 sore ke panti ya, Pak.
Pokoknya kamu sama Andin gak usah khawatir.
Papa dan Mama akan lakukan yang terbaik.
Terima kasih banyak.
Hati di jalan ya.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Aduh, kenapa sih kamu tuh mintanya yang aneh-aneh?
Mama bikin gagal Al sama Andin untuk dapetin Rena.
Elsa udah coba-coba mempengaruhi mama.
Buat ngegagalin hak adopsi gue atas Rena.
Gue harus urus semuanya.